Mana buktinya? Mana? Mana? Mau bukti? Hah? Mau bukti? Denger ya. Ah, lu mah. Nah itu. Eh, ini kolak bukan. Muncul.
Bukan kolak. Nah, nih buka. Buka. Ini perut gua sakit. Buka. Enak aja. Haram. Paling mana ada yang mau ngaku.
Tuh. Hah? Nih, ini apaan? Tuh, lihat, Pak. Mak, lihat tuh. Bang lantaran kolak.
Pakai diumpetin di pusar. Ya elah, gua minta satu aja pelit amat sih. Emin.
Gua yang bawa dandang dondong, dandang dondong. Itu tandanya bukti.
Kesucian cintaku padamu.
Makasih ya, Pak Gino. Pak Gino buat Ella baik banget. Makasih ya.
Jangankan duit gua, nyawa gua kalau bisa buat lo. Buat lo gitu loh.
Kalau nyawanya buat Ella, berarti Ah, jadi setan ya. dia modar dong.
Tuh pembokat bener-bener. Laki si Gino laki gua ganjen banget sih ya.
Lihat aja lu. Sini, nyamper sini. Gua guyur, kuncur, kuncur lo.
Pagi, Tuan. Selamat pagi, Nyonya. Selamat pagi, Inem. Pagi, Non. Oh, enak banget inam-inam.
Eh, lah, ampun deh lah, lu bener-bener terlalu banget sih ya. Eh, lu kan pembokat gua. Masya Allah, lu.
Ganjil-ganjil banget sih. Mana uang laki gua lu garotin.
Emang gua kadal. Nah tuh.
Lihat belanjaan begitu banyak. Apa coba?
Heh, ngamuk aja bisanya.
Yang namanya THR tuh hukumnya wajib.
Apalagi kalau nggak dikeluarin, dosa, neraka, jahanam.
Lu itu yang masuk neraka, laki gua lu garotin.
Lihat aja tuh laki gua.
Tuh, liatin. Ini baki, laki gue.
Ini baju, buta matanya.
Pantes tinggal tulang doang gua.
Mak kalau lagi marah cantik banget, Mak.
Kagak pakai cantik-cantikan.
Itu mak.
Mak, hidungnya kayak Hidung. Tenang lo kan?
Kayak sukun.
Kan?
Nih, THR, ya. THR makan nih.
lu mau thr kan
Erin. Hah.
Gaya kayak juragan aja.
Kan gua juragannya ya.
Bener-bener tuh ngapain lagi dalam ya?
Ampun dah ah.
Kalau majikan sampai kagak ngasih THR.
Aduh, mikirin Lebaran.
Ngapa jadi puyeng ya?
Buat orang.
Apalagi pembantu kayak gua.
Dibilang jadi mak.
Tiba jadi pembantu.
Mana mau kena butut gua belum beli.
Nasib, nasib dah.
Kalau begini dah.
Gue gak sanggup banget dah hidup.
Punya majikan pelitnya minta ampun.
Eh, salah.
Eh, teh batu, lu kagak lihat apa ada
Orang jalan.

Yo.
Aduh, aduh ya Allah.
Belangsak banget dah.
Hidup ya Allah.
Keong.
Ya.
Kenapa, Pok? Kenapa?
Ngapain lu kehabisan ransu makan sendal, ya?
Ayo pegangin kepalanya deh. Ayo,
Ya. Aduh.
Lepas juga.
Bantuin, bantuin. Aduh. Ah, ampun dah ya.
Ngapa bisa begitu sih? Sendal sampai lompat ke mulut.
Bang Ipan.
Pikiran lagi kalut banget nih.
Lebaran kagak dapet THR dari majikan.
Ah.
Bunda yang eyang.
Nih dengerin Bang Ipan.
Mendingan yang Eya buka usaha alias bisnis.
Itu hasilnya bisa lebih dari.
THR. Ya ini. Ya, bukan cuma dagang ini.
Iya, Mpok, mendingan buka usaha aja.
Hei.
Jangan ya.
jangan lagi jangan lagi

enak banget da'ah
Enak banget dah.
Sorenya gue mau jualan lagi.
Emang Bang Ipan idenya cemerlang.
Wangi banget. Wanginya.
apa yang kemari
Masak, ntar virus mari-mari nih. Juga.
Ini kan rumah gua.
Ah, virus-virus. Lagian.
Masakan kan buat gua.
Dasar kegeeran aja bisanya.
Ini kolak buat Ella, mau jualan.
Kok bisa gitu sih? Buat situ.
Cobain dong gua, cobain dulu.
Kagak bisa, pengen ya?
Nggak boleh nih.
Kagak, gua matiin.
Aja, gua matiin.
Ibu-ibu, bapak-bapak.
Ayo beli nih, Po Ella sekarang jualan kolak.
Silakan beli.
Dapat satu.
Makan kolak buat buka puasa.
Kalau begini caranya gua kagak kaya.
Sini, sini.
Kita tanya baik-baik ya.
Ini bulan puasa. Bulan puasa nggak boleh.
Dosa. Mau puasanya batal.
Model orang kayak lu nih ya.
Nuduh orang kagak pakai.
Enak aja, siapa yang entit? Ah, enak aja.
Aja lu. Coba kalau emang lu Lu geledah. Ngapain sih? Mana buktinya? Mana?
Hah? Mau bukti? Denger ya.
Itu bukan kolak.
Nah, nih buka.
Ini perut gua sakit.
Buka, enak aja. Haram.
Tibang lantaran kolak.
Pakai diumpetin di pusar.
Elah, gua minta satu aja pelit amat sih.
Minta, beli.
Mak ketawa nih ya.
Ketahuan mah kagak puasa ya laporin ke Pak Haji Sobar.
Baru tahu rasa.
pak banyak banget dia mah musuhnya pak
Eh, itu rambut orang main jenggot-jenggot aja lo. Eh, dosa tambah banyak.
Dosa tambah banyak.
Gimana sih orang sampai hancur begitu? Titip.
Lagian ngapa sih urusan orang tua ikutin aja.
Keamanan tuh jaga.
Udah gak usah mikirin, lo mikirin.
Puyeng, gue puyeng mikirin dia mulu.

Lah ini mah bukan membeli, pada jongkok.
Boro untung malah buntung, Gino.
Kolak enak, kolak emak.
Gratis dan dijamin halal gitu nah. Woi.
Ini belanjaan mau taruh di mana?
Ya Allah, Pet.
Pakai nanya be, makanya lu pakai begitu.
Begitu sama dalam, taruh di dalam.
Dasar badak laut.
Ipan, cola gratis, Pan. Ah,
Mak, mak.
Kalau begini namanya, ha?

Kagak boleh ngejelek-jelekin dagangan orang lain.
Ya, Mak gimana sih? Benar itu.
Siapa yang ngejelek-jelekin?
Dan tidak ada yang dibohong-bohongkan.
Ya, asal lu tahu aja ya.
Kalau lu pingin yang nyata.
Lu datang aja ke rumah gua nanti ya.
Sore pasti lu dapat kolak gratis.
Nyaman dan halal. Enak.
Kalau gratis.
Gratis. Pan, kolak gratis, Pan.
Datang ya, jangan lupa ya.
Eh,
Boleh kagak?
Nempel ini di masjid. Iya. Ini duit 100.000.
Berarti lu nyogok sama gue.
Bukan tempat bisnis.
Dalam Al-Quran, Allah mengatakan di dalam Al-Quran.
heran gua kalo dia ngajak bener